Ya udah Candy, kamu untuk sementara tinggal di sini dulu ya.
Sampai kamu sembuh. Aduh, aduh, Candy ngerepotin tante lagi dong. Enggak.
Kamu gak ngerepotin kok. Lagi pula yang tinggal di sini cuma tante.
Di sini? Karya gue yang nggak dihargain. Tunggu, tunggu, tunggu. Tunggu, tunggu, tunggu. Tunggu, tunggu, tunggu. Apa? Percuma aja kita tuh ke sana sekarang.
Tadi tuh aku udah telepon ke panti asuhan. Aku bilang Candy mau ke sana.
Terus kata Bunda dia tuh belum sampai. Ran, kita harus
Ke sana dan tunggu di sana.
Selain ke panti asuhan. Eh, jangan. Nanti tuh Bunda malah curiga terus.
Tahu kalau Candy tuh hilang. Ran, aku nggak mau tahu kita.
Ke sana. Aku khawatir sama Candy. Pan, kita semua juga.
Gegabah lah, Van. Betul tuh, Fah. Bener kata Terry, mendingan
Kita rundingin sama-sama, kita cari jalan. Kira-kira.
Lagian aku udah telepon kok ke Bunda Rita. Kalau Candy udah sampai, suruh hubungin aku. Bener gak sih? Loh, Steven mana? Steve!

Enggak. Kayaknya aku gak mau.
Mati deh. Tapi ini bukan rumah sakit.
Sakit.
Jangan bangun dulu. Kamu ke mana?
Tante yang udah nolong saya ya? Ayo, ayo, makasih ya Tante ya. Kamu nggak usah terima kasih. Nama kamu
Candy. Candy, kamu gak usah terima kasih sama
Tante. Seharusnya tante yang minta maaf.
Sama kamu karena udah nabrak kamu tadi siang. Ah, tante, tante, jangan tante yang minta maaf. Seharusnya Candy yang minta maaf, soalnya kan Candy main nyelonong aja depan mobil tante.
Jadinya Candy yang ketabrak.
Iya, Tante juga kaget tiba-tiba kamu muncul depan mobil Tante.
Untung tante injek rem, kalau enggak, ih.
Apa yang kamu rasain?
Sakit banget nggak?
Kalau sakit kita ke rumah sakit yuk.
Oh, nggak usah dibawa ke rumah sakit, Tante.
Orang cuma luka-luka kecil doang kok.
Paling juga cuma pegel-pegel doang.
Lukanya juga nggak parah kan, Tante?
Ya udah, kamu naik tempat tidur.
Biar tante kompres dulu ya.
Eh, kamu jangan bergerak lagi.
Lihat tuh kaki kamu masih bengkak.
Kayaknya keseleo.
Apa tante?
Tadi sih tante udah kasih obat gosok.
Sekarang kamu istirahat dulu ya.
Awas jangan bangun-bangun.
Kayaknya aku pernah lihat tante ini deh.
Tapi di mana ya?
Makan dulu ya.
Tapi baunya enak banget, Tante.
Udah, kamu gak usah ini.
Pasti kamu udah lapar.
Dari tadi pagi kamu belum makan.
Tante suapin ya.
Nggak usah, Tante.
Candy bisa makan sendiri kok.
Gak apa-apa, nggak usah repot-repot, Tante.
Lagi pula tante itu udah makan.
Gak usah ngelawan.
Rumah kamu di mana, Candy?
Tadi pagi kenapa kamu lari lari di jalan?
Tante kan harus telepon orang tua kamu biar mereka tahu kamu di sini.
Candy udah gak punya orang tua, Tante.
Gak punya tempat tinggal.
Tante nggak perlu minta maaf kok.
Ngapain minta maaf segala.
Terus ngapain kamu lari-lari di jalan tadi siang?
Apa kamu dikejar-kejar orang?
Maksudnya mau pulang ke panti asuhan.
Kamu tinggal di panti asuhan?
Jadi saya dirawat di panti asuhan sejak kecil sama Bunda Rita sama Bunda.
Dulu pas Candy masih kecil.
Waktu Candy sakit, Candy disuapin sama Bunda Yesi.
Mungkin gitu kali ya.
Enak rasanya kalau punya mama.
Kamu untuk sementara tinggal di sini dulu ya.
Sampai kamu sembuh.
Kamu gak ngerepotin kok.
Lagi pula yang tinggal di sini cuma tante sama om.
Tinggal di sini?
Sebentar lagi Papa pulang.
Aku harus mencegah Papa untuk tidak masuk kamar tamu.
Mudah-mudahan dia percaya kalau kamar itu habis disemprot.
Untuk nyamuk demam.
Baik-baik aja kan di rumah, Ma?
Baik kok, Pak.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Jangan di kamar itu, Pa.
Tadi kamarnya habis disemprot.
Nyamuk demam berdarah, Pak.
Kok cuma kamar ini aja yang disemprot, mah?
Yang lain kan udah minggu lalu, Pa.
Ya, tapi handuk papa kan ada di dalam kamar ini, Ma.
mama udah siapin semua
Yuk. Pa, pa, pa, pa.
Tadi kan Mama udah bilang jangan masuk kamar tamu dulu.
Mau ngapain sih?
Papa mau ngambil kacamata baca Papa, Ma, di dalam.
Itu udah Mama siapin di atas meja.
Mulai dari kacamata baca papa.
Asbak, sendal, terus buku-buku majalah.
Dan koran-koran yang Papa belum baca.
Mama pasti nyimpen sesuatu di dalamnya.
Obat semprotan nyamuk demam berdarah itu.
Nggak lama-lama kok, Ma, efeknya.
Ini kan udah dari tadi.
Orangnya yang bilang begitu, Pak.
Katanya untuk beberapa jam nggak boleh masuk.
Pasti ada sesuatu di dalam sana.
Enggak kok, Pa.
Mana sini?
Sebenarnya nggak ada apa-apa, Pa. Mama.
Cuma takut kalau Papa cium.
Bau itu kan nanti keracunan, Pak.
Aku